Jadi biarkan aku memilikinya.
Ah, lama banget.
Kapan sih kita diajak main filmnya?
Biar nggak berasa lama, minum es dawet dulu, cuy.
John, bikinin saya satu.
Nah, gitu dong.
Siapa yang jaga keamanan?
Coba lu bawa keluar cewek ini.
Eh, Pak, jangan nunjuk-nunjuk Ani.
Gua bukan bos.
Yang bukan bos, kalem. Oke? Peace.
Bang, ke sana sebentar yuk.
Eh, malah di sini.
Main film, Bang?
Iya, cepetan sekarang, ayo cepet.
Ayo cepetan ditungguin.
Teh Ani. Teh.
Ani.
Action.
Cak cak cak cak.
Kalau mau berisik silahkan jangan di sini.
Itu suami saya.
eh eh siapa kalian
eh mas ngapain kenalan
Action.
Yang hitam tambah parah.
Udah, daripada tambah kacau.
Break, break, break, break.
Lagian sih lu coba ngomong gitu aja ribet.
Iya, harusnya mah saya atuh.
Aduh, Neng Bunga.
Mau ke mana jalannya meni cepet cepet?
Mau lihat syuting ada Lukman Sardi.
Neng Bunga, bisa meren saya ikut.
Dibayar cuma pakai beginian.
Kita harus bersyukur.
Biarpun cuma dapat nasi kotak.
Sama duit 50 ribu.
Bikinin saya es dawet lagi dong satu.
Aku ke sini cuma mau ngasih tahu kalian.
Kalau es dawet aku hari ini laku keras.
Kalau kalian haus,
Nunggu air hujan aja.
Siapa tahu airnya dingin.
Sayang mau tanya apa saja yang sayang suka.
Beta seng bakal marah.
Kamu tuh kerjaannya apa sih?
Kenapa kok kamu diam?
Sayang, bukan beta seng mau jawab.
Tapi beta taku se seng suka deng beta lai.
Emang kerjaannya apa?
Sebenarnya beta pung pekerjaan itu sebagai. Apa?
Makanya kalau pacaran tuh jangan di jalanan.
demon apa yang
Berarti kamu gak punya duit.
Nih, ini punya gua.
Jadi lu ngasih gue es gaul mau penumpang.
Kelarin dulu minumnya baru ngomong.